Ya, pemerintah memutuskan untuk memperpanjang kembali PPKM.
Bicara soal penanganan pandemi, narasi pujian dan juga dukungan dari parpol koalisi kepada Presiden Jokowi dalam penanganan pandemi dilontarkan oleh para ketua umum parpol.
Di tengah pandemi yang belum usai, sejumlah pihak menilai narasi puja-puji tersebut terlalu dini.
Presiden Jokowi juga menyampaikan klaim kepuasan masyarakat terhadap kinerja pemerintah.
Apa makna dibalik puja-puji tersebut dan bagaimana sebetulnya publik memotret penanganan pandemi oleh Presiden Joko Widodo.
Saya akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan tiga narasumber yang sudah bergabung lewat sambungan Zoom.
Ada Pak Sukamta, Ketua DPP PKS.
Ada Kang Aceh Hasan Syadzili, Ketua DPP Partai Golkar.
Ada Mas Burhanuddin Muhtadi, Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia.
Selamat malam Bapak-bapak, apa kabar?
Nah, sebelum kita mulai diskusinya.
Coba kita dengarkan kembali apa yang disampaikan Presiden ketika bicara soal klaim pemerintah terkait dengan penanganan pandemi berikut ini.
Kasus harian COVID ini memang betul-betul sulit diduga.
Tapi alhamdulillah pada hari ini, 24 Agustus kemarin, kita sudah berada di angka 19.000.
Kekayaan pemerintah itu juga naik.
Dari 97,6 kemudian menjadi 100.
Ini juga kepercayaan konsumen, kepercayaan publik, kepercayaan masyarakat.
Kelihatan dari indeks-indeks seperti ini yang angkanya selalu kita peroleh apabila surveinya selesai.
Ya, menarik ya Bapak-bapak kalau kita melihat dinamika pertemuan antara Presiden.
Dengan para ketum parpol yang juga membahas soal penanganan pandemi.
Lalu kita disuguhkan dengan narasi pujian yang begitu banyak oleh para ketum parpol termasuk ketumnya Kang Aceh.
Kang Aceh, kita mau tanya ini Kang, maknanya apa sih Kang Aceh ketika Pak Erlangga dan semua ketum parpol ini
Memberikan mengapresiasi kinerja Presiden Jokowi dalam penanganan pandemi.
Ya sah sah saja memang sebagai parpol koalisi ya, tapi adakah makna tertentu?
Di balik narasi pujian itu, Kang Aceh?
Iya, pertama dalam penanganan pandemi COVID-19, saya kira semua kekuatan partai politik ya.
Termasuk di antaranya partai koalisi memang harus betul solid.
Menjaga kekompakan, menjaga kesatuan, karena saat sekarang.
Dukungan dari.
Berbagai pihak dalam proses penanganan pandemi COVID-19 harusnya memang dapat dijalankan dengan kompak gitu ya.
Nah, itu Presiden Jokowi ketika mengundang para koalisi.
Tentu ini kan ingin menegaskan bahwa situasi seperti sekarang ini tentu masukan masukan dari berbagai kekuatan.
Partai politik menjadi sangat penting.
Untuk memastikan bahwa berbagai kebijakan pandemi ini dibutuhkan gitu ya.
Karena kita tahu bahwa pandemi COVID ini kan bukan hanya aspek kesehatan saja.
Tetapi juga baik ini juga tetap jaga.
Jadi keseimbangan antara penanganan kesehatan dengan apa,
Pemulihan ekonomi itu memang harus berjalan secara beriringan.
Nah, tentu ini semua kan membutuhkan juga stabilitas politik ya.
Agar proses dalam melakukan penanganan kebijakan-kebijakan tersebut itu bisa dilakukan baik baik.
Nah, kehadiran para ketua umum partai politik ini kan semakin menunjukkan bahwa memang pemerintahan Jokowi.
Tapi tentu tujuan utamanya semata-mata.
Agar penanganan kesehatan dan keselamatan warga negara itu menjadi hukum tertinggi di dalam republik kita ini gitu.
Saya kira kita jangan terlalu jauh melihat pertemuan ketua umum partai politik ini.
Kecuali memang.
Kekuatan partai politik.
Menginginkan bahwa proses penanganan pandemi ini.
Betul-betul bisa terkendali dengan sebaik-baiknya.
Baik, saya ke Pak Sukamta.
Kekuatan support moral dari parpol koalisi untuk presiden dalam penanganan pandemi menjadi satu highlight yang tadi juga sudah disampaikan oleh Kang Aceh.
Sebagai pihak yang ada di luar pemerintahan.
Apresiasi yang disampaikan oleh para ketum parpol ini dalam penanganan pandemi presiden.
Apakah sudah tepat atau bagaimana Pak Sukamta?
Ya, satu sisi memang wajar ya.
Para pemimpin koalisi ini memberikan pujian pujian kepada Pak Presiden yang didukung.
Ya, yang penting begini.
Kemudian itu jangan sampai memabukkan.
Karena kalau pujian memabukkan nanti lupa diri.
Nah, yang tidak kalah penting sebetulnya adalah Pak Presiden dan pemerintah ini.
Juga melihat masalah real yang ada di masyarakat.
Sebab orang yang sedang bekerja keras itu pasti ada blind spotnya.
Kayak sopir truk itu pasti ada blind spot blind spot yang tidak kelihatan.
Nah, masyarakat itu melihat persoalan itu dengan perasaan.
Saya sedang terancam pandemi.
Saya sedang terancam PHK.
Kemampuan ekonomi saya turun.
Yang saya rasakan begini.
Jadi masalah yang dirasakan oleh masyarakat.
Nah, ini kadang-kadang tidak sepenuhnya.
Itu dipotret dengan baik oleh yang sedang bekerja.
Karena yang sedang bekerja itu pasti merasa.
Aku sudah maksimal bekerja.
Habis-habisan menghabiskan waktu.
Waktu.
Nah, tinggal apakah yang sedang kita kerjakan itu.
Bisa menyelesaikan masalahnya atau tidak.
Nah, kami berharap memang.
Ya, para pendukung ini memberikan pujian yang proporsional aja.
Karena masih banyak PR yang saya kira.
Yang disampaikan oleh Pak Jokowi itu kan risetnya di RI ya.
Jadi dari potret dari sisi ekonomi.
Tetapi kalau dilihat dari lembaga lembaga.
Survei yang memotret dari sisi sosial.
Ternyata punya gambaran yang seragam.
Salah satunya yang dilakukan oleh Pak Mas Burhanuddin Muhtadi ini.
Tapi sama dengan lembaga survei yang lain.
Itu tren kepuasannya itu menurun.
Nah, kalau kita lihat potret masyarakat yang real di masyarakat juga.
Memang pandemi ini persoalan yang dihadapi juga sangat luar biasa.
Ya.
Belum semua atau bukan belum semua.
Tetapi sangat banyak persoalan yang belum terselesaikan dengan baik.
Nah, PR-nya masih banyak, lubangnya masih banyak.
Nah, itu yang harus diimbangi.
Jadi antara kita menaikkan citra diri supaya dianggap berhasil.
Dengan apa yang dirasakan oleh rakyat, oleh masyarakat bahwa.
Masyarakat ini memang sedang sangat kesulitan.
Secara kesehatan maupun secara ekonomi.
Nah, kita ada diskrepansi di situ.
Ada ruang yang cukup lebar antara apa yang dirasakan oleh yang sedang bekerja.
Dengan apa yang dirasakan oleh rakyat hari ini.
Saya kira riset survei sosial itu tidak bisa diabaikan bahwa.
Rakyat itu semakin berkurang.
Tingkat kepuasan publiknya.
Oke, ya nanti saya ke Mas Burhan, tapi saya masih mau ke Pak Sukamta.
Jadi Anda mengatakan bahwa pujian yang disampaikan itu.
Tidak proporsional menurut Anda, Pak Sukamta?
Ya kalau pujiannya mengatakan.
Bapak ini sudah hebat, sudah top, best gitu.
Saya kira itu berlebihan lah.
Kang Aceh, berlebihan kalau menurut Pak Sukamta, apa ada tanggapan, Kang?
Ya, menurut saya apa yang disampaikan oleh para ketua umum partai politik.
Untuk calon.
Dan Pak pun kan.
Terhadap apa yang dilakukan oleh pemerintah.
Kalau kita.
Yang harus kita.
Kebijakan misalnya soal PPKM ya.
Tetapi itu harus dilakukan.
Dan sadari bahwa.
Dan itu saya kira sangat disadari oleh pemerintah.
Pil pahit itu harus dilakukan. Kenapa?
Itu yang paling utama.
Di tengah pandemi seperti sekarang ini.
Kita melakukan pengetatan mobilitas.
Yang berimplikasi terhadap.
Terima. Ya. Oleh karena itu,
Seperti kalau dalam bahasa agama.
Itu kan seperti
Mengambil sebuah kebijakan.
Tapi ya harus diambil.
Semata mata demi kebijakan.
Manfaatnya lebih besar.
Penanganannya sudah the track.
Saya kira apa yang disampaikan oleh
Para ketua umum partai politik.
Itu kan memberikan dukungan kepada
Presiden Jokowi bahwa.
Apa yang dilakukan oleh pemerintah?
Kebijakan pemerintah itu.
Diatur di dalam undang-undang.
Medis mau langkah.
Jadi saya kira.
Tidak ada yang perlu dikatakan.
Bahwa apa yang dilakukan oleh para ketua umum.
Partai politik itu sebagai sesuatu yang
Berlebihan. Saya kira itu.
Ya, kita break dulu ya Kang Aceh, Mas Burhan.
Dan juga Pak Sukamta. Saya nanti akan ke Mas Burhan.
Langsung setelah break.
Kalau kemudian dipotret dalam surveinya Mas Burhan ada.
Ada penurunan kepuasan.
Publik terhadap kinerja presiden. Ini karena
Apa, Mas Burhan? Apakah karena kebijakannya?
Break, kami akan segera kembali sesaat lagi tetap di
saya langsung ke mas buruhan
Mas Burhan, secara sosial.
Tadi yang disinggung oleh Pak Sukamta, bagaimana
Publik sebetulnya memotret kinerja pemerintah.
Presiden Jokowi karena sempat
Terpotret bahwa ada penurunan.
Publik, Mas Burhan, itu karena faktor apa?
Kalau dari data.
Tren yang kami lakukan.
Memang ada tren penurunan.
Presiden Jokowi sekitar.
Bulan April. Nah, kalau kita
Besar itu berkaitan dengan masalah.
ekonomi. Jadi survei itu dilakukan.
Setelah PPKM darurat.
Pada saat PPKM darurat.
Ada pembatasan mobilitas sosial.
Seperti yang tadi disampaikan oleh
Bung Aceh itu.
Menjadi kesulitan untuk mencari.
Nafkah. Jadi masalah utamanya.
Di situ. Nah, sebenarnya.
Saya ingin mengomentari.
Soal apa yang tadi.
Anda sebut sebagai puji-pujian ya.
Kalau kita lihat.
Pernyataan ketua umum tadi.
Kan ditampilkan di akun.
Itu kurang lebih sekitar 20 menit.
Detik. Padahal pertemuan
Aslinya jauh lebih panjang daripada.
Itu. Jadi memang ada.
Kesan yang ingin ditampilkan oleh Seknek.
Di tengah kesulitan.
Seperti sekarang penting untuk.
Mengumandangkan soliditas politik.
Kalau kita mengacu pada
Pengalaman Malaysia, mengacu.
Pada pengalaman Libanon.
Pandemi telah memicu.
Turbulensi politik. Dan tentu
Saja itu tidak diinginkan oleh.
Saya membaca dari sisi bahwa.
Sepertinya ada keinginan dari pemerintah.
Untuk menunjukkan kemesraan.
Apalagi ditambah dengan armada.
Dan sekali lagi ini menunjukkan.
Saya membacanya dari sisi yang lain.
Menunjukkan betapa kuatnya.
Presiden Jokowi. Jadi.
Tadi saya sampaikan dalam sebuah
Analisis di sebuah seminar.
Pasca Soeharto jatuh.
Inilah presiden paling kuat.
Sebelum Presiden Jokowi.
Presiden memberikan semacam.
Power sharing kepada partai-partai untuk.
Mendukungnya. Demikian juga dengan
Pak Jokowi. Bedanya pada
Masa presiden-presiden sebelumnya.
Umumnya partai partai itu.
Pada masa Pak SBY misalnya.
Di periode kedua Golkar dan PKS.
Yang terjadi sekarang kebalikannya.
Bukan partai mengontrol presiden.
Presiden yang mengontrol partai.
Ini terlihat dalam banyak hal, mulai
Dari Undang-Undang Cipta Kerja.
Gagalnya revisi undang-undang.
Pemilu, termasuk misalnya begitu.
Mulusnya Perpu berkaitan dengan.
Dan menghadapi COVID.
Jadi ini sekali lagi.
Menunjukkan betapa kuatnya.
Dan makin timpangnya kekuatan.
Oposisi dan tentu dari.
Sisi demokrasi ada hal yang
Harus kita waspadai terkait.
Dengan makin minimnya.
Oke, nah kalau dalam.
Konteks penanganan pandemi, Mas Burhan.
Kalau tadi Anda menyinggung presiden ini adalah
Presiden yang paling kuat begitu ya. Dalam.
Konteks ini artinya dengan mengumpulkan.
Parpol ini juga ingin menunjukkan.
Bahwa presiden masih masih masih.
Memiliki kekuatan begitu.
Punya kontrol yang kuat juga terhadap.
Ketua umum parpol?
Jadi yang saya saksikan kemarin.
Adalah sebuah parade.
Jokowi yang mampu mengumpulkan.
Dari kekuatan politik.
Di parlemen. Jadi yang
Terjadi sekarang bukan lagi koalisi.
Versus oposisi. Yang terjadi.
Adalah dinamika di internal.
Koalisi. Kalau misalnya.
Ada kepentingan presiden.
Yang bertentangan dengan kepentingan subjektif.
Masing masing partai koalisi.
Misalnya soal amandemen.
Nah, ini tentu akan menarik.
Untuk kita saksikan ke depan. Jadi.
Demokrat itu menjadi sangat.
Trivial kekuatan politiknya.
Pula saya kira yang menjelaskan mengapa kemudian.
Daripada tidak mendapat apa-apa.
Mendingan masuk ke dalam gitu ya.
Dari sisi politik tidak ada.
Nilai tambah PAN buat.
Kekuatan partai politik di parlemen.
75% kekuatan Pak Jokowi di parlemen.
Elaborasikan ke Anda.
Mengumandangkan soliditas politik.
Karena logika yang disampaikan Mas Burhan mungkin ada benarnya.
Karena begini, kan ada banyak poin yang dibahas.
Sebetulnya dalam pertemuan itu?
Kalau ada lima ya, ada soal.
Ketatanegaraan, juga termasuk juga soal.
Pandemi. Tapi yang kemudian dimunculkan.
Dukungan dari parpol parpol.
Kang Aceh, termasuk juga merespon apa yang
Disampaikan Pak Sukamta bahwa masih ada apa?
Jurang yang lebar antara.
Apa yang disampaikan pemerintah dengan
Kondisi real di lapangan?
Menjaga soliditas. Saya kira.
Dalam situasi seperti.
Pandemi sekarang.
Harus ditunjukkan ya oleh.
Semua kekuatan politik gitu ya.
Kita tahu bahwa pandemi ini.
Ini pandemi ini ada.
Adalah lama kita dan itu.
Maka semua kekuatan.
Memang harus bersatu melawan pandemi ini.
Kira tidak ada.
Negara di mana pun di dunia yang.
Kita tidak mampu memiliki kesadaran.
Bersama untuk menyelesaikan ini dengan.
Nah, yang kedua.
Memang harus diakui.
Bagi masyarakat bawah ya.
Disampaikan oleh Pak Kamta.
Berupa pelambatan ekonomi.
Harus diakui ya.
Saya kira di mana pun di dunia juga merasakan.
Seperti itu ya.
Di tengah pandemi seperti sekarang ini.
Ya dalam posisi yang.
Betul-betul terpuruk ya.
Bahkan minusnya itu kan.
Dalam beberapa hal itu.
Apa namanya, minusnya itu double digit gitu.
Pada kuartal yang kedua.
Kemarin kita mampu untuk.
Pertumbuhan ekonomi sampai 7,5.
Pemerintah juga berusaha.
Sedemikian rupa untuk.
Pemenuhan kebutuhan dasar dengan
Berbagai macam bantuan sosial.
Bantuan sosial tunai.
Menahan laju perlambatan ekonomi.
Membuat masyarakat menjadi sulit gitu ya.
Nah, langkah langkah yang dilakukan.
Dengan tadi mendayung.
Di antara dua karang ini.
Memang langkah yang harus.
Diambil dan ini membutuhkan.
Dukungan berbagai pihak.
Berbagai macam kekuatan politik.
Termasuk di antaranya partai politik.
Dan juga termasuk masyarakat.
Perlu ada satu kesadaran bersama.
Misalnya kita tidak bisa.
Melakukan atau menentang kebijakan.
Kenapa? Karena ini.
Menyangkut dengan ya kalau.
Jangan sampai kita.
Jadi tular gitu.
Setuju terhadap kebijakan.
Apa namanya, pengetatan mobilitas.
Parameternya saya kira jelas.
Bahwa di dalam.
Pengetatan mobilitas sosial itu.
Ya.
Pada hal yang memang.
Sangat teknis dalam konteks kesehatan.
Jadi yang harus dipahami.
Ya memang harus dilakukan.
Kemudian bisa berimplikasi terhadap.
Menjadi sangat terbatas dan itulah.
Yang kita juga harus menyadari bahwa.
Akan menjadi kesulitan secara ekonomi.
Tapi kan pemerintah.
Sebagai bantuan sosial.
Yang diberikan oleh pemerintah kepada
Oke, saya ke Pak Sukamta. Pak Sukamta, ada tambahan?
Dari Anda Pak, tanggapan.
Ya, ada tiga persoalan yang
Saya komentari dari.
Apa yang disampaikan oleh Mas Burhan.
Dan Pak Aceh. Yang pertama.
Satu sisi memang.
Disampaikan Pak Aceh itu bisa dimengerti.
Tetapi ada persoalan.
Teknis di situ. Misalnya.
Begitu kuat, stabil.
Nggak ada yang ganggu.
Apa yang ditunjukkan oleh Pak Presiden.
Itu seolah olah tidak mempercayai.
Kinerja para pembantunya.
Di setiap kesempatan.
Sembako kepada rakyat. Sehingga
Menimbulkan kerumunan baru.
Dia lempar-lemparkan dari mobil gitu terus.
Padahal itu kan tupoksi Kementerian Sosial itu.
Itu kan seolah olah beliau ingin.
Menteriku ini nggak becus, aku harus turun sendiri.
Beliau survei sendiri harga obat gitu.
Itu kan seolah olah ingin mengatakan.
Saya ini nggak cukup capable.
Saya harus ngedrive mereka.
Dengan saya turun sendiri ke lapangan.
Beliau ini kan punya menteri.
Armada dari Jakarta Pusat.
Provinsi, kabupaten, kota.
Tapi itu seolah-olah tidak difungsikan.
Beliau turun sendiri.
Dukungan sangat kuat.
Tapi seolah-olah beliau ini kok tidak percaya gitu loh.
Dengan para pendukungnya sendiri.
Yang kita khawatir adalah.
Belajar dari negara-negara yang lain.
Yang juga menghadapi pandemi.
Keinginan, ada tren ya.
Ada tren itu untuk.
Nah, kita berharap mudah-mudahan.
Dukungan yang sangat kuat ini.
Itu tidak merusak demokrasi.
Di masa pandemi hari ini.
Pandemi ini segera diselesaikan.
Tapi demokrasi harus.
Jangan sampai ada upaya-upaya.
Untuk mencederai demokrasi itu sendiri.
Yang Anda lihat sekarang ada upaya untuk itu?
Kekuasaan yang sangat kuat ini.
Misalnya nanti ada amandemen.
Pada PHN saja.
Atau ada upaya-upaya untuk.
Menambah masa jabatan.
Pak Presiden misalnya gitu.
Nah, yang begini-begini ini harus diwaspadai.
Karena memang terlalu.
Kuat ya dari sisi.
Prosentase pendukung Pak Presiden di
Yang ketiga adalah.
Survei yang dilakukan oleh
Misalnya carta politika.
Rakyat itu melihat bahwa.
Persoalan pokok rakyat saat ini.
Itu adalah penanganan pandemi.
Tapi yang dibaca.
Walaupun tadi Pak Aceh mengatakan bahwa.
Prioritas penanganan pandemi.
Dengan PPKM, tetapi
Rakyat ini melihat dari awal.
Pemerintah itu menghindari.
Kebijakan gas and rem.
Sehingga seolah-olah yang dibaca.
Yang dirasakan oleh rakyat itu adalah.
Bukan pandeminya gitu.
Jadi kebalik dengan persepsi.
Yang ingin dibangun oleh pemerintah sendiri.
Pemerintah ingin dianggap bahwa.
Pemerintah serius melakukan.
Supaya segera tercipta.
Ada 208 juta penduduk.
Yang sudah divaksin.
Buatlah pencitraan bahwa.
Kementerian Kesehatan dengan seluruh
Jajarannya dari pusat sampai puskesmas puskesmas.
Itu sudah kewalahan.
Terus perlu dikerahkan TNI, Polri, dan BIN.
Untuk terlibat mempercepat.
Padahal yang terjadi di masyarakat itu.
Antusias luar biasa.
Tapi sulit mendapatkan vaksin.
Yang ada di masyarakat.
Tidak terlayani dengan baik.
Sehingga kalau TNI.
Program vaksinasi yang
Diundang disediakan 1.000.
Yang datang ngantri itu 5.000 gitu.
Di pusat-pusat vaksinasi.
Ada persoalan di situ.
Antara citra yang ingin dibangun.
Dengan realitas kinerja.
Yang ada di lapangan.
Kalau dibaca itu.
Pemerintah salah prioritas.
Memang rakyat mengeluh dengan PPKM.
Karena yang mengeluh itu.
Yang kelas menengah ke atas.
Yang mengeluh itu adalah.
Kelas menengah ke bawah.
Yang punya kerjaan.
Harian lepas.
Kerja, nggak dapat gaji.
Nggak makan gitu loh.
Nah, pemerintah ketika
Membatasi orang nggak boleh keluar rumah.
Tidak diberikan solusi.
Tidak diberikan ganti rugi.
Di atas ketidakbekerjaannya itu.
Ya orang menjadi kecewa.
Dan orang memilih.
Dihadapkan pada pilihan.
Di dalam rumah.
Sehat tapi lapar.
Atau saya harus keluar rumah.
Cari makan dengan.
Risiko belum tentu pasti.
Ketularan COVID-19 gitu.
Jadi ini yang.
Berakibat pada penurunan.
Ya, atas kinerja pemerintah.
Citra yang ingin dibangun dengan.
Realitas yang terjadi di lapangan.
Tidak match gitu, tidak matching.
Tidak ketemu di situ.
Nanti ditanggapi oleh.
kang aceh tapi kita harus break dulu
Saya akan ke Mas Burhan juga nanti untuk melihat.
Oke, dukungan politik.
Memang begitu besar, kuat sekali.
Tapi situasinya agak kontras, Mas Burhan.
Ketika kita lihat belakangan ini justru banyak kritik.
Yang disampaikan oleh masyarakat.
Mungkin ya di level.
Grassroot begitu dengan.
Lewat mural kah atau lewat berbagai platform?
Lainnya. Ini pertanda apa ini, Mas Burhan?
Kalau dari bacaan Anda. Tapi kita
break terlebih dahulu kami akan segera kembali
ok terima kasih
Ya, kita masuk ke segmen terakhir.
Bapak-bapak, masih kita mendiskusikan.
Ini kemudian dampaknya ke demokrasi, tapi situasinya juga agak kontras.
Ketika kita lihat di level masyarakat justru kritik terhadap penanganan pandemi di era presiden.
Justru semakin meluas bahkan lewat mural.
Apa yang terjadi dari bacaan Anda, Mas Burhan?
Sebenarnya pertama kita lihat angka dulu ya.
Approval rating memang turun, tetapi masih di atas 50%.
Memang approval rating Pak Kiai Maruf sebagai wapres sudah alarming.
Karena hanya 43%, jauh di bawah angka psikologis.
Tapi approval rating Pak Presiden Jokowi itu masih 59%.
Dan masalah utamanya memang ada gap antara kepuasan kelompok kelas menengah atas.
Dengan kelompok kelas menengah bawah.
Jadi sepertinya masyarakat kita terbelah terkait dengan bagaimana pemerintah.
Misalnya melakukan kebijakan PPKM.
Jadi kalau kita lihat data dari survei saya terakhir yang kita rilis beberapa
Hari lalu, PPKM itu ditolak oleh 65% masyarakat.
Ketika kita lihat itu ada faktor kelas di sana.
Semakin ke bawah tingkat pendidikan dan pendapatan semakin menolak PPKM.
Padahal kalau kita bicara objektif, PPKM ini berhasil mengerem laju varian Delta.
Jadi beberapa waktu lalu per hari kurang lebih 2 ribuan orang meninggal.
Bor juga meningkat tajam.
Kemudian kalau kita lihat kasus harian juga sempat menyentuh 50 ribu per hari.
Tetapi sekarang kan jauh turun, masuk saya cek tingkat kematian tinggal 500-an.
Tetapi poin saya, dari sisi medis, kita harus fair untuk mengakui bahwa PPKM sukses.
Tetapi kalau ditanya kepada masyarakat, terutama kelas menengah bawah,
Mereka komplain tuh soal PPKM.
Jadi memang kritikan Pak Sukamta ada benarnya.
Yaitu terkait dengan kalau meminta masyarakat untuk stay di rumah.
Tetapi keperluan bansosnya tidak dipenuhi.
Tapi pada saat yang sama kita juga tahu ada persoalan keterbatasan fiskal.
Dan saat yang sama pula ada apa yang disebut dengan istilah pandemic fatigue.
Kelelahan pandemik tidak mudah buat pemerintahan mana pun.
Jadi pada titik ini.
Ini memang problematik, ini ibarat makan buah simalakama.
Kalau misalnya PPKM dilanjutkan.
Mungkin dari sisi medis akan semakin baik dampaknya terkait dengan penurunan kasus harian.
Dan antisipasi terkait dengan varian baru, varian Lambda.
Tapi di sisi lain kelas menengah bawah itu makin protes.
Padahal kalau dari sisi elektoral, kelas menengah bawah ini pendukung kerasnya Pak Jokowi.
Jadi sekarang justru yang paling
Banyak komplain terkait dengan kebijakan PPKM adalah strongholdnya Pak Jokowi.
Nah, ini bukan hal yang mudah, saya sendiri tidak cukup yakin.
Kalau diberi kepercayaan untuk mengelola masalah sepelik ini bisa menyelesaikan.
Tapi poin saya soal penurunan approval rating.
Justru datang dari kelompok kelas menengah bawah.
Yang sebelumnya itu selama ini menjadi pendukung keras Pak Jokowi.
Jadi pada titik ini Pak Jokowi tidak melakukan kebijakan yang populer.
Terkait dengan PPKM.
Tapi karena faktor kesehatan.
Sesuatu yang tadi istilah Bung Aceh, bagaimana mendayung di antara dua karang.
Tapi lagi-lagi dalam konteks kebijakan.
Mendayung di antara dua karang ini itu tidak mudah.
Oke, Mas Burhan, menyambung tadi yang disampaikan oleh Pak Sukamta.
Ada kekhawatiran bahwa dengan kekuatan yang begitu besar, yang begitu kuat ini,
Sehingga juga berdampak terhadap demokrasi kita terutama di masa pandemi ini.
Anda melihat hal yang sama?
Ya, saya sudah lama mengeluarkan kegelisahan mengapa Presiden Jokowi menumpuk armada koalisi yang terlalu besar.
Tetapi fenomena penurunan indeks demokrasi lagi-lagi juga bukan khas Indonesia.
Ini terjadi di mana-mana.
Bahkan terjadi di negara yang established demokrasinya.
Jadi fenomena regresi demokrasi, erosi demokrasi seharusnya bisa ditanggulangi ya oleh pemerintah.
Dengan membuka keran kritik lebih lebar.
Karena bagaimanapun sepertinya sulit untuk berharap demokrasi bisa.
Mekanisme checks and balances bisa maksimal di parlemen karena praktis PAN sudah bergabung.
Nah, kita tinggal berharap kekuatan civil society, media massa, tidak jemu-jemu mengingatkan pemerintah.
Karena dalam demokrasi bukan hanya mereka yang bergabung dalam pemerintahan.
Kebajikan demokrasi juga terletak di.
Oposisi, kalau istilah Cak Nur, memompa ban kempes.
Jadi karena ban kempesnya ini sudah terjadi secara sistematik gitu ya, telah bergabung.
Maka mau tidak mau kita berharap partai partai koalisi juga tidak menurunkan sikap kritisnya.
Karena bagaimanapun pemerintah atau presiden bisa sukses tidak hanya melalui puja-puji.
Tapi melalui kritik, ya, kritik sayang.
Atau kepada Partai Golkar gitu ya.
Buat karena kan kalau pengen sukses kan mengingatkan.
Ya, ya. Oke, baik.
Ada lubang gitu ya, diingatkan supaya tidak jatuh gitu. Baik.
Jadi pada titik itu saya juga berharap sebenarnya media massa, kemudian kelompok akademisi.
Di saat seperti sekarang soliditas politik penting, tetapi bukan berarti gitu ya, kritik konstruktif kepada pemerintah terhadap penanganan pandemi.
Harus terus menerus kita.
Terakhir saya ke Kang Aceh dan juga Pak Sukamta, singkat-singkat saja.
Kang Aceh, ada khawatiran bahwa narasi puji-pujian ini juga bisa membawa euforia bahwa seolah-olah pandemi sudah selesai.
Bagaimana memastikan bahwa apresiasi itu tidak berbuah pada kelonggaran kelonggaran?
Sehingga nanti kita bisa justru ditakutkan kembali lagi ke masa masa yang berat di tengah pandemi beberapa waktu yang lalu.
Pertama harus dilihat bahwa ini adalah sebagai upaya kita untuk melahirkan optimisme ya.
Optimisme itu sangat penting, semangat itu juga sangat penting ya, karena bagaimanapun.
Optimisme itu harus ditunjukkan dengan menunjukkan kebersamaan. Ya.
Yang kedua, situasi di mana kita harus menunjukkan kebersamaan itu setidaknya akan menjadi engine yang sangat positif gitu ya.
Agar kita tetap memiliki kekuatan.
Kalau kita tahu bahwa pandemi ini bukanlah permainan pendek, tapi ini permainan panjang gitu loh.
Yang perlu kita menjaga ritme, menunjukkan kepada publik bahwa situasi politik terkendali gitu ya.
Bahwa kebersamaan tetap harus dijaga, kekompakan harus terus ditunjukkan.
Dan tentu bukan berarti bahwa mekanisme check and balances juga tidak dilakukan.
Saya kira kita tetap ya berkomitmen.
Kan semua, saya kira tidak semua partai satu pandangan yang sama gitu.
Ambil contoh misalnya soal jabatan.
Amandemen UUD 45, Partai Golkar jelas menolak kebijakan tersebut.
Karena ya kita lebih baik fokus kepada soal penanganan pandemi gitu ya.
Daripada kita bicara soal kegaduhan politik yang memang tidak terlalu urgent untuk kita bahas gitu.
Dan tentu itu kan semua ada implikasinya terhadap demokrasi gitu ya.
Jadi apa yang dilakukan oleh partai-partai pendukung itu semata-mata harus ditujukan.
Untuk menjaga soliditas ya, kekuatan politik.
Ya, seperti halnya juga di negara-negara yang dinilai berhasil dalam menangani pandemi COVID-19.
Baik, Kang Aceh.
Oke, saya ke Pak Sukamta.
Terakhir Pak Sukamta, kesimpulan dari Anda.
Ya, terima kasih.
Kuatnya pemerintah ini sebetulnya sudah tidak diragukan.
Dan pemerintah mestinya tidak perlu khawatir terhadap kritik.
Kalau saya berada di dalam posisi pemerintah, justru kita memerlukan kritik.
Nah, yang kita dapati kritik masyarakat yang sudah lelah, masyarakat yang capek dan kemudian tidak ada solusi.
Dalam bentuk mural, dalam bentuk ekspresi ekspresi kreatif orang capek, orang lelah, orang lapar itu, menurut saya diberi ruang.
Jangan dibungkam, tidak perlu kemudian direaksi dengan negatif, apalagi kemudian ditangkap dan diinterogasi.
Itu akan menumbuhkan citra yang sangat buruk bagi pemerintah sebetulnya.
Dan itu justru akan menjatuhkan citra Presiden Jokowi yang selama ini dikenal pro rakyat menjadi seolah olah tidak dekat dengan rakyat lagi.
Nah, saya berharap betul mudah-mudahan ada kelonggaran dada.
Ketika situasi pandemi tidak segera bisa diatasi, rasa lapar di perut itu tidak bisa dapat solusi.
Setidak-tidaknya ada kelonggaran dada untuk memberi ruang kepada rakyat, pada masyarakat umum, terutama yang menengah ke bawah itu.
Untuk mengungkapkan unek-unek apa yang dia rasakan melalui tembok-tembok mural.
Melalui berbagai macam ide kreatif di media sosial dan seterusnya.
Kami berharap kelonggaran ini jangan diketat lagi karena kita ini sudah digencet dengan pandemi, dengan segala macam kebijakan ekonomi yang dirasakan sangat tidak nyaman, tidak enak bagi rakyat bawah.
Kalau ruang untuk berekspresi itu juga tidak diberikan, ini jadi berbahaya. Jadi tidak ada katup pengaman ketika tekanan sosial itu membesar, mestinya ada rilis katup ya, rilis valve yang itu membuat bisa mengurangi tekanan-tekanan yang ada di masyarakat.
Nah, harapan kami negara, pemerintah jangan terlalu reaktif.
Terhadap kritik-kritik seperti ini. Nggak akan jatuh, nggak akan jatuh. Pasti ini. Oke, baik.
Partai oposisi juga tidak akan mungkin menjatuhkan karena pemerintah terlalu kuat. Ya, baik.
Baik, Pak Sukamta, terima kasih.
Ruang kritik ini mohon untuk tidak diperketat dan jangan sampai ini ditutup sama sekali.
Baik, mudah-mudahan akan makin banyak kritik sayang kalau bahasanya Mas Burhan ke depan, baik dari pihak mana pun, bahkan mungkin dari internal partai koalisi kalau memang tujuannya untuk kebaikan.
Kita juga tidak larut dalam euforia situasi yang sudah membaik karena tentu pandemi belum usai.
Terima kasih banyak Pak Sukamta.
Kang Aceh terima kasih banyak, Mas Burhan terima kasih sudah bergabung di Newscast malam hari ini.
Sehat selalu Bapak-Bapak. Terima kasih, selamat malam.